2 hari jelang pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution, lokasi akad dan resepsi di Graha Saba Buana makin diperketat.
Senin pagi, pasukan pengamanan presiden mulai memasang pendeteksi logam atau metal detector.
Setidaknya dua metal detector dipasang di halaman gedung Graha Sababwana.
Nantinya tamu undangan harus melewati metal detector ini demi alasan keamanan.
Setelah itu mereka harus menunggu lebih dulu di tenda berikutnya untuk diatur masuk ke dalam gedung.
Kemudian pengamanan di luar gedung juga semakin diperketat.
Jumlah personel pengamanan dari TNI dan Polri ditingkatkan.
Presiden Jokowi Senin pagi sempat melintas di depan gedung Graha Sababwana.
Presiden dijadwalkan melakukan kunjungan kerja ke Sragen, Jawa Tengah.
Dan kini kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, sudah ada Angga Dwi Putra.
Angga, halo, selamat sore. Di belakang Anda, Anda sudah tepat berdiri di lokasi tampaknya ya, Angga.
Mungkin karena kita ingin mengetahui efek ekonominya bagi Solo sendiri seperti apa.
Karena pasti banyak pejabat, pasti akan menginap di hotel misalnya.
Kemudian mereka akan butuh pesawat sebagai moda untuk transportasi penerbangan untuk menghadiri undangan.
Seperti apa geliat ekonomi di Solo dalam rangka pernikahan putri Presiden Jokowi ini?
Ya, selamat sore Hera. Memang jika kita lihat pertama dari sisi penerbangan.
Garuda Indonesia ini sudah menyebut bahwa pada mulai hari kemarin bahkan ini sampai nanti pada hari H.
Ini akan ada penerbangan khusus yang memang sudah disediakan.
Jadi biasanya memang penerbangan ke Solo ini hanya dengan menggunakan pesawat yang kecil.
Namun nanti terutama pada hari H, pada hari Rabu ini akan disediakan penerbangan dengan kapasitas hingga 360 penumpang.
Yang biasanya digunakan untuk berangkat haji seperti itu.
Jadi memang dari sisi penambahan.
Kursi dan ini juga cukup menaik, cukup meningkat.
Meskipun memang tidak ada penambahan jumlah flight.
Namun dengan penambahan kursi dari hari kemarin hingga hari H ini menunjukkan bahwa memang dari sisi penerbangan sudah ada kenaikan.
Kemudian juga dari pengelola pihak transportasi di Adi Sumarmo.
Ini juga menyebut bahwa pada hari H sendiri juga selain penerbangan komersial.
Baik itu dari Garuda atau Citylink ataupun Lion seperti itu.
Akan ada 24 pesawat.
Charter juga yang sudah mengonfirmasi akan mendarat di Bandara Adi Sumarmo.
Nah, kemudian dari hal lainnya yang juga sudah dikonfirmasi oleh panitia.
Yaitu ketika panitia ini menggunakan becak lokal seperti itu.
Sekitar ada 50 beca yang disiapkan.
Dan beca-beca ini nanti akan ditempatkan di titik-titik parkir.
Karena memang nanti ketika masuk ke area pernikahan di gedung Sabha Graha ini, Graha Sabha maksud saya.
Ini memang tidak diizinkan.
Banyak kendaraan pribadi seperti itu.
Jadi sudah disiapkan shuttle bus dan juga becak-becak.
Nah, jumlahnya saat ini saya konfirmasi baru ada 50.
Namun bisa jadi akan bertambah becak-becak lokal yang akan dihias dan digunakan untuk masuk ke area Gedung Graha Saba.
Kemudian selain itu juga yang akan digunakan oleh kedua mempelai.
Yakni kereta kencana.
Memang jumlahnya 8.
Namun tentu saja ini mengakibatkan animo dari masyarakat.
Terutama yang memiliki kereta kencana.
Dan juga tadi saat geladi resik, selain 8 kereta kencana yang sudah disiapkan,
Ada juga delman-delman kecil seperti itu yang juga disiapkan.
Ini artinya memang Presiden Jokowi kemudian juga Gibran sebagai ketua panitia acara.
Dan Kahiyang dan juga Bobi ingin benar-benar bahwa pernikahan mereka bukan hanya untuk mereka.
Namun juga untuk masyarakat terutama rakyat Solo.
Nah, yang belum saya sempat tanyakan adalah soal oleh-oleh misalnya.
Apakah memang nanti sudah ada persiapan?
Jumlah yang akan dilebihkan misalnya oleh para penjajah atau para pedagang oleh-oleh di kota Solo.
Namun jika kalau saya kemarin juga sempat lihat di rumah makan rumah makan.
Ini juga sudah ada peningkatan yang luar biasa.
Bukan hanya di jam-jam makan siang.
Bahkan hingga sore hari masih cukup banyak membludak.
Ini artinya memang karena sudah cukup banyak tamu yang hadir dari pihak keluarga.
Kemudian juga rekan rekan media.
Ini membuktikan bahwa memang geliat ekonomi di Kota Solo sudah mulai naik.
Dari mulai hari Minggu kemarin sampai hari H pernikahan antara Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution pada hari Rabu.
Ya Angga, mungkin Anda salah satunya juga yang berkontribusi karena belanja makanan kuliner juga kan di sana ya.
Tapi Angga, mungkin sedikit saja saya ingin tahu bagaimana dengan okupansi ataupun pengisian hotel di sana.
Rekan-rekan media pasti juga akan menginap di hotel.
Apakah memang full udah?
kalau misalnya saya mau kesana udah nggak bisa lagi
Nggak ada lagi hotel yang punya kamar tampaknya ya.
Sudah full kah Angga?
Ya betul, Hera.
Kemudian juga media ini ditempatkan di rata-rata memang hotel-hotel yang dekat dengan Graha Saba.
Jadi ya sisanya mungkin hotel-hotel yang bisa dikatakan kalau bintang 2 ke bawah seperti itu.
Jadi untuk bintang 3, bintang 5 bahkan ini sudah habis.
Dan biasanya juga masyarakat di kota Solo ini menyediakan guest house guest house.
Jadi tidak perlu khawatir jika Anda yang memang ingin berniat, ingin merasakan euforia The Royal Wedding of Indonesia, ini bisa datang ke sini.
Karena masih juga ada beberapa guest house yang dimiliki oleh masyarakat Kota Solo untuk bisa datang dan merasakan euforianya di sini. Hera.
Dan Angga, Anda salah satu yang beruntung ya, bisa merasakan langsung vibes-nya.
Produser lapangan CNN Indonesia Angga Dwi.
Putra melaporkan langsung dari Solo, Jawa Tengah.